Meski kasus COVID-19 di beberapa daerah di Pulau Jawa, terutama di ibu kota dan sekitarnya disebut
Mulai menurun, lain halnya dengan kondisi di beberapa wilayah luar Pulau Jawa. Kasus penyebaran
COVID-19 masih tercatat tinggi sedikitnya pada 13 dari 34 provinsi, baik di Jawa, Bali maupun
Wilayah lainnya. Koalisi Warga untuk Lapor COVID-19 dalam diskusi virtual pada Rabu 8 September 2020.
Menyebut masih terdapat anomali pada data COVID-19 di Indonesia. Hal ini berbahaya karena
Dapat berpengaruh pada ketepatan kebijakan yang diambil, juga mempengaruhi persepsi publik. Selain
Itu cakupan vaksinasi dosis kedua pada populasi yang menjadi prioritas, termasuk kelompok rentan,
Terutama di luar Pulau Jawa, diketahui juga masih rendah. Kalau narasi yang dibangun oleh
Pemerintah kan seolah-olah masyarakat yang menolak vaksin. Ada memang seperti itu, tetapi
Sebenarnya yang terjadi adalah lebih banyak orang yang mau divaksin tapi vaksinnya yang tidak ada. Dan
Ini terjadi juga di banyak daerah, dan kalau kita lihat data secara nasional juga datanya.
Kemenkes sendiri, ketimpangan terhadap vaksinasi ini juga luar biasa. Daerah-daerah seperti Lampung.
Vaksinasi, Sekretaris Jenderal Konsorsium Pembaruan Agraria Dewi Kartika menyarankan agar kerjasama
Antar organisasi masyarakat adat dan sistem jemput bola dapat segera dijalankan. Vaksin ini fungsi dari
Kita gerakan sosial itu menjadi penting, organisasi masyarakat adat, organisasi tani, organisasi
Nelayan itu bersama koalisi di nasional ini untuk memastikan bahwa ada akses-akses lain.
Yang itu tidak hanya berbatas pada akses vaksin atau fasilitasi vaksin oleh pemerintah.
Tapi kerjasama misalnya.
Terkait hal itu, Ombudsman Republik Indonesia bidang kesehatan mengaku saat ini.
Percepatan vaksinasi menjadi salah satu dari empat fokus pengawasan terkait COVID di Indonesia.
Ada beberapa hal yang dinilai dapat mempercepat vaksinasi.
Di antaranya perbaikan data kependudukan, juga data terkait COVID secara umum.
Perbaikan koordinasi antar instansi, serta optimalisasi peran kepala daerah.
Juga optimalisasi peran kepala daerah. Nah, kepala daerah itu juga sekali lagi bilangnya.
Bukan hanya kalian memimpin apa ya, mengurus masalah ekonomi gitu, hukum.
Ini sekarang masalah keselamatan masyarakat.
Kalau ekonomi mungkin kita bisa runtuh, tapi kalau kehidupan kita nggak bisa kembalikan kan. Ini.
Ada kaum rentan itu yang mungkin yang tidak terjangkau masalahnya misalnya.
Ya tadi yang nggak punya NIK, nggak punya yang masyarakat adat ya di dalam yang tidak terdata.
Terakhir, pemerintah juga diharapkan dapat konsisten pada vaksin equity.
Atau keadilan vaksin.
Artinya percepatan vaksin harus tetap

Pada prinsip keadilan.
Di mana lansia dan kelompok rentan harus diprioritaskan dan memastikan jatah vaksin tidak disalahgunakan.
Yang justru dibagikan kepada kelompok non tenaga kesehatan.
Di saat masih banyak masyarakat lainnya yang belum mendapatkan kesempatan vaksin.
Nabila Putri, Jakarta.